Papa udah pernah ke makam Nindi belum?
Papa diantarin Elsa waktu itu.
Papa senang banget lihat kamu.
Kamu keluar hari ini?
Gak ada yang kasih tau papa.
Kalau tahu papa pasti jemput kamu.
Ini rumah makan papa yang baru.
Ini rumah makan papa.
ini rumah makan papa
Keren banget malah.
Din, sebenarnya bisa jauh lebih keren sih.
Elsa sama Nino mau nawarin bantuan.
Buat masa depannya Elsa ya.
Papa udah bersyukur dengan adanya begini.
Kamu gak mau makan dulu, sayang?
Hmm, kayaknya enggak deh.
Aku udah janji sama
Kamu udah tahu?
Elsa sama Nino menikah.
Tapi kenapa papa sama mama gak cerita dari awal ya?
Kamu kan lagi di dalam penjara.
Kamu ikhlasin aja.
Pa, sejak kapan Papa sama Mama tinggal di sini? Ya, nggak lama kamu masuk penjara.
Din, coba aja kalau papa nggak mikirin kamu, terus nggak stroke, kita masih tinggal di rumah.
Yang lama, sayang. Udah lama, nggak usah ngomongin masa lalu terus. Andin, Papa waktu
Di rumah ini udah siapin kamar buat kamu. Ayo masuk yuk.
Tapi lumayan lah. Moga-moga kamu suka ya. Pak, suka banget, Pak. Malah ini lebih bagus tau.
Lebih nyaman daripada di penjara. Oh ya, Pak, ini koper aku.
Nino kirim koper ini 3 tahun yang lalu.
Kamu pasti capek. Kamu istirahat ya.
Jadi ini alasan kamu kenapa kamu minta cerai, Mas? Karena kamu mau menikah sama adikku sendiri, Mas. Apa
Salahnya aku menikah dengan Elsa? Kita kan sudah bercerai.
Mahal banget, Mas. Mas.
Bagus banget, Mas.

Dompetnya tidak lebih tipis daripada alisnya.
Jadi aku kasih kamu tas biar muatannya banyak.
Mas, makasih banyak ya.
Dulu kamu sangat mencintai aku, Mas.
Tapi sekarang udah berubah.
Sekarang kamu sangat benci sama aku, Mas.
Kita bercerai juga karena kamu doang, Mas, yang setuju.
Mana pernah sih, Mas, aku setuju, Mas.
Aku aja sampai sekarang Mas masih pakai cincin nikah kita.
Cincin yang cantik buat jari yang cantik.
kalau ini bencin ya pas aku alisnya juga biji
semoga itu aja jadi polonya
Izin.
Aku sebentar doang kok tadi, cuma mau refreshing.
Kamu potong rambut tadi?
Papa dari dulu seneng kalau kamu rambutnya pendek begini.
Tambah cantik kamu nak.
Papa udah pernah ke makam Nindi belum?
Papa diantarin Elsa waktu itu.
Papa udah pernah ngeliat mukanya Nindi sebelum dia meninggal.
Papa gak sempet liat mukanya Nindi.
Waktu Elsa kasih tahu papa.
Elsa bilang Nindi udah meninggal.
Papa sama sekali belum melihat Nindi.
Jadi waktu itu Elsa bawa Nindi ke mana?
Kamu harus mulai hidup baru.
Kamu tinggalkan semua rasa sedih.
Di belakang kamu.
Jangan kamu inget-inget lagi ya, Nak.
Udah sayang, udah sayang.
Kamu ada rencana apa hari ini?
Aku hari ini rencananya mau ngelamar kerja.
Bagus itu, Papa dukung lah.
Seharusnya memang kayak begitu.
Din.
Soalnya kan dengan kamu tinggal di sini, semuanya juga jadi bertambah loh.
Biaya kita makan, beras, air, listrik juga, ya kan, Pak?
Lihat.